Mau yang manis? Scan aja pakai Motion Pay. Diterima di semua toko seluruh Indonesia.
Neng, demi Allah, Mama gak pernah membicarakan soal kamu sama mereka.
Mama tuh bohong. Kemarin itu Neneng lihat Mama di puskesmas.
Nih, dengerin Mama dulu, Nak.
Mama itu ke puskesmas bukan untuk bicarakan soal kamu.
Aduh, aduh, sakit dokter.
Gimana dokter keadaannya?
Liver ibu bermasalah. Ibu harus dirawat di rumah sakit.
Saya nggak apa-apa kok. Mungkin saya hanya kecapean dan masuk angin.
Umi, kan dokter yang ngerti tentang penyakit. Umi dengerin aja nasihat dokter ya.
Tapi benar saya nggak apa-apa kok. Saya jangan dirawat, Bu. Nggak usah dirawat, dokter.
Aduh, tumben sekali ini Pak Sekdes sama Pak Dokter datang ke rumah saya. Ada apa gitu?
Begini, Nek. Kami ditugaskan untuk membawa berlian yang keluar dari mata kamu itu untuk diteliti lebih lanjut oleh Dinas Kesehatan.
Buat apaan diteliti segala?
Begini Bu Neneng, sesuai aturan, kami ingin melakukan penelitian apakah benar air rendaman berlian itu mengandung obat atau tidak.
Bapak-bapak itu berpikiran bahwa saya ini membohongi orang-orang kan?
Bilang aja kalau pak dokter ini takut dan iri sama saya karena semua pasien itu datangnya ke saya bukan ke puskesmas.
Maaf Bu Neneng, kami tidak ada niat seperti itu.
Kamu tenang aja, Neng. Kami hanya ingin meminjam berlian kamu itu.
Ya udahlah, Pak. Kalau gitu Bapak tunggu sebentar biar Neneng ambilkan berliannya.
Aduh Pak, aduh maaf banget ini Pak. Ini bukan Neneng tidak mau meminjamkan berlian-berlian Neneng.
Tapi lihat berliannya tuh udah gak ada, hilang atuh, Pak.
Duh, Pak, nenek tuh gak bohong. Berliannya hilang secara misterius.
Kalau Bapak nggak percaya, Bapak geledah aja sana rumah Neneng.
Kalau begitu saya akan geledah.
Kok ada ular?
Ya udah dok, kita keluar.
Gimana, Pak? Apa berlian itu bisa ditemukan?
Nggak ada. Berlian itu nggak ada.
Benar kan? Mungkin berlian itu menghilang secara misterius karena memang dia tidak mau berpindah tangan dari tangan saya, Pak.
Ya sudah, kalau begitu kami permisi.
Neneng anak mama.
Astagfirullah.
Mama gak perlu sok perhatian sama Neneng.
Mama kan? Mama yang ngomong ke Kades, Mama juga yang ngomong ke dokter kalau praktek berlian Neneng itu palsu.
Neng, demi Allah.
neng demi allah
Gak pernah membicarakan soal kamu sama mereka.
Kemarin itu Neneng lihat Mama di puskesmas.
Nih, dengerin Mama dulu, Nak.
Mama itu ke puskesmas bukan untuk bicarakan soal kamu.
Mama tuh sakit. Mama sakit perutnya.
Kemarin itu mama dibawa sama tetangga ke puskesmas.
Kamu tuh jangan pernah bohongin Neneng.
Neneng itu susah payah, Ma, jadi orang kaya.
Mama itu harusnya dukung Neneng.
Bukan malah menghancurkan Neneng, Ma.
Bukan malah ngejatuhin Neneng.
Sekarang lo pergi dari rumah nenek.
Mama pergi dari kampung ini.
Neng, Mama nggak butuh uang ini.
Tapi Mama akan pergi.
Kalau kamu memang ingin Mama pergi.
Segera pergi dari sini.
Sampai kapan Kau berikan aku cobaan seperti ini, ya Allah?
Aku
akan kubacnier aku
Kita bawa ke mana nih ibu ini? Masa ke rumah sakit?
Kalau ibu ini punya duit, kalau enggak.
Di kampung sebelah kan ada itu pengobatan Ibu Neneng.
Kan bayarannya sukarela, Kang. Kita bawa ke sana aja, Kang.
Oh ya udah, kita bawa ke sana yuk.
Neneng, aku datang mau protes.
Protes apa tuh, Pak?
Dengar, aku ini sudah 3 kali datang berobat ke tempat kamu.
Dan hampir menghabiskan uang 500 ribu.
Mana sembuhnya? Malah semua badanku sakit semua.
Oh, Neneng tahu, Neneng tahu.
Mungkin ya, bapak itu kurang keyakinan terhadap Neneng.
Jadi bapak nggak sembuh-sembuh gitu.
Kalau aku tidak ikhlas, kalau aku tidak yakin.
Buat apa aku datang berobat ke tempat kamu berulang kali?
Terus bapak tuh maunya apa?
Pulangkan semua uangku.
Eh, enak aja uangnya dikembalikan.
Bapak, Bapak itu kan sudah meminum ramuan dari Neneng.
Terus uang yang mau dikembaliin.
Ya udah tuh Bapak muntahin lagi itu ramuannya dari Neneng.
Udah tuh, Pak, Bapak mendingan pulang.
Neneng itu pusing, banyak pikiran, banyak urusan.
Udah tuh, Pak.
Kenapa ini malah marah?
Bisa pecah pala Neneng kayak gini mulu.
Apalagi ini satu.
Akang butuh duit.
Anak akang kecelakaan, dia mau dioperasi, Neng.
Apa hubungannya sama Neneng?
Kenapa minta duitnya sama Neneng ih?
Kantor bisa kamu kasbonin setiap saat gitu.
Neng, kamu bisa kayak gini semua karena saya tahu.
Saya minta bantuan sekali aja kamu gak mau nolongin.
Akang, aduh, gimana ceritanya tuh Neng bisa kayak gini gara-gara Akang?
Gak ada hubungannya tuh, Kang.
Nih, Neng itu bayar sesuai permintaan Akang.
Jadi nggak ada acara balas budi, Kang.
Neng tuh lagi pusing, lagi banyak masalah.
Neng, kamu itu nggak tahu terima kasih ya.
Semua orang bikin orang pusing.
Sing.
Lagian kamu percaya banget sih sama praktek-praktek kayak gitu.